Raksasa teknologi Google kembali merilis daftar pencarian terbanyak sepanjang tahun yang bertajuk Google Year in Search 2000.
Beragam topik mencetak rekor baru dalam jumlah pencarian.
Beberapa topik sesuai prediksi, namun ada pula yang mengejutkan.
Kami hadirkan topik-topik yang paling banyak dicari oleh orang Indonesia lewat Bah Google.
Yang selalu menemani kita setiap hari sepanjang tahun ini.
Saya mulai dari yang pertama.
Kita lihat di sebelah saya, Anda ingat ini?
Pokemon Go memuncaki daftar pencarian untuk semua kategori.
Tidak hanya di Indonesia, oh, Pikachu sudah mendekati saya.
Dan tidak hanya di Indonesia tapi juga di dunia.
Oke, sabar Pikachu, saya dulu yang bicara, oke?
Pokemon Go bahkan mengalahkan iPhone 7 dan Donald Trump.
Sementara di Indonesia, permainan mobile fenomenal ini mengalahkan topik gerhana matahari yang terjadi pada awal tahun.
Dan kemudian juga.
Timnas Indonesia yang berada pada posisi kedua dan juga ketiga.
Oh, dia melihat saya ya.
Dan juga Google mencatat puncak pencarian Pokemon Go terjadi pada 10 hingga 16 Juli 2016.
Pokemon Go merupakan game berbasis augmented reality yang dikembangkan oleh Pokemon Company.
Bekerja sama dengan Nintendo dan juga Niantic.
Pokemon Go bisa diunduh gratis untuk Android dan juga iOS.
Mengizinkan pemainnya untuk menangkap Pokemon yang tersembunyi di berbagai lokasi.
Dan kita lihat saya selain juga akan mencoba mendekati Pikachu.
Dia ngeliatin saya.
Kalau kita lihat Pikachu, saya bisa mencoba untuk menyerupai suara kamu ya.
Dari Pikachu saya akan bergeser ke kategori yang paling banyak dicari.
Kali ini adalah kategori tokoh.
Alias Basuki Cahayapurnama.
Menjadi yang paling banyak dicari oleh orang Indonesia.
Dan Pak Ahok sudah ada di sebelah saya saat ini.
Kita lihat bahwa Pak Ahok ini memang dicatat oleh Google sebagai puncak pencarian Ahok.
Pada periode 30 Oktober hingga 5 November 2000.
Setelah video berisi rekaman pidatonya di Kepulauan Seribu pada akhir September lalu.
Beredar yang diduga berisi penodaan terhadap agama.
Video ini kemudian juga memicu kemarahan kaum muslim.
Dan dua kali aksi penolakan terhadap Ahok disuarakan massa pada 4 November dan 2 Desember 2016.
Dan kini Ahok harus duduk di kursi pesakitan dalam kasus dugaan penodaan agama.
Jerat kasus ini tentu menjadi pukulan telak.
Dikala Pak Ahok mencoba peruntungannya lagi di dunia politik.
Ikut dalam pemilihan kepala daerah ibu kota.
Jalan Ahok tampak akan semakin terjal.